Kepolisian menemukan penyebab tumpahan minyak di perairan Balikpapan, Kalimantan Timur.
Polisi menemukan kerusakan jaringan pipa di kedalaman 25 meter di bawah laut.
Polisi menemukan penyebab pencemaran minyak di perairan Balikpapan.
Pencemaran terjadi akibat kesalahan jaringan pipa milik Pertamina dari Lawe-Lawe menuju Balikpapan.
Jaringan pipa patah di kedalaman 25 meter dari bawah laut dan menumpahkan cairan bahan bakar.
Tumpahan limbah ini terjadi sejak Sabtu lalu dan menyebabkan kebakaran di perairan Balikpapan.
Kepolisian masih menyelidiki penyebab patahnya jaringan pipa Pertamina dan mengamankan barang bukti berupa pecahan pipa untuk dilakukan uji laboratorium.
Hingga saat ini, polisi sudah memeriksa 11 saksi termasuk pihak Pertamina dan saksi mata.
Akhirnya setelah kita melakukan.
Penyelidikan ini kami dengan pihak Pertamina bisa menemukan.
Ternyata itu adalah akibat dari putus pipa Pertamina itu.
Dia putus, bukan bocor ya, putus.
Nah, penyebab inilah yang lagi masih kami dalami.
Sementara, Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup mengatakan
Pemerintah masih melakukan kajian mendalam terkait tumpahan minyak yang terjadi di Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur.
Pemerintah sudah memastikan ada beberapa biota laut yang terganggu.
Dan rusaknya ekosistem akibat adanya tumpahan minyak tersebut.
Saya juga minta Direktur Jenderal Konservasi untuk turun dan mengikuti satwa-satwa apa saja yang terdampak.
Bahwa sudah ditemukan pesut itu yang mati dan waktu dibedah isinya memang tumpahan minyak-minyak itu.
Jadi saya kira biar di lapangan.
Kawan-kawan kami, staf kami bekerja sama dengan yang di KKP. Karena
Tumpahan minyak terjadi Sabtu lalu dan menyebabkan kebakaran di Teluk Balikpapan.
Kebakaran telah menewaskan 5 orang dan membakar satu kapal pengangkut batu bara.
Koresponden Yogi Tujuliarto berada di Balikpapan, Kalimantan Timur saat ini.
Yogi, bagaimana sejauh ini penanganan dampak tumpahan minyak di kawasan perairan
Ataupun di sekitar Teluk Balikpapan?
Ya, Elvira, memang saat ini sudah hari ke-6 sejak dibentuknya tim untuk menanggulangi dampak tumpahnya.
Atau paparan minyak dari pipa yang belum lama ini diketahui dari pipa yang berasal dari pipa Pertamina.
Yang berupa minyak mentah atau crude oil.
Penanganan juga sudah dilakukan oleh beberapa tim, yaitu tim gabungan.
Baik dari BPBD.
Dari Basarnas dan juga dari pihak lain dari pemerintah, baik termasuk dari Pertamina itu sendiri.
Saya saat ini sudah bersama dengan Pak Suseno, Kepala BPLHD ya Pak ya, BPBD Kota Balikpapan.
Beliau juga dari tumpahan minyak ini.
Apakah paparannya ini dari awal sudah lebih dan paparan seperti.
transisi seperti apa
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu